Tak hanya bahaya banjir, gelombang tinggi yang mencapai 3,5 meter di Laut Jawa.
Membuat sejumlah nelayan di Surabaya takut melaut.
Akibatnya pedagang ikan kini kesulitan mendapat pasokan.
Dan mulai beralih menjual ikan beku.
Laut Jawa merupakan kawasan perairan yang menjadi tujuan nelayan di Pulau Jawa mencari ikan.
Namun tinggi gelombangnya saat ini mencapai 3,5 meter.
Kondisi ini diperkirakan berlangsung hingga 4 Februari.
Gelombang tinggi membuat sebagian besar nelayan memilih tidak melaut.
Akibatnya, ikan laut pun langka di pasar, seperti yang terlihat di Pasar Pabean.
Pedagang di pasar ikan terbesar di Surabaya ini mengeluhkan kelangkaan ikan.
Yang membuat omset mereka menurun.
Di saat cuaca normal, perputaran uang di satu pedagang mencapai belasan juta rupiah.
Tetapi kini hanya ratusan ribu hingga jutaan rupiah.
Sepi sama sekali, Pak, sulit ikan, gelombangnya tinggi sekarang.
Ya kalau hari ini ya sulit sekali.
Kalau lagi full minimal 1,5 ton, 2 ton.
Harga ikan pun naik hingga 100%.
Ikan tenggiri dan cumi-cumi yang biasanya dijual Rp35.000 per kilogram,
Kini harganya mencapai Rp60.000 per kilogram.
Begitu juga tongkol yang biasanya Rp18.000 per kilogram.
Kini Rp35.000 per kilogram.
Beberapa pedagang memilih menjual ikan beku dengan harga Rp28.000 per kilogram.
Menurut pedagang, pada saat pasokan ikan cukup,
Mereka biasanya tidak menjual ikan-ikan beku ini.